Kerjasama korporat merupakan salah satu bentuk kerjasama yang ditawarkan Medilab.
Selain masyarakat umum, perusahaan swasta dan instansi pemerintah.
Yang ingin melakukan screening COVID-19 untuk para pegawainya.
Juga dapat mempercayakan Medilab untuk melakukan pemeriksaan langsung di kantor maupun di rumah.
PT ITS yang beralamat di Ruko Crown, Green Lake, Cipondoh, Kota Tangerang, mempercayakan Laboratorium Klinik Medilab.
Untuk melakukan tes swab antigen bagi para karyawannya yang sering berpergian keluar kota.
Hal itu dilakukan sebagai langkah deteksi dini kasus positif COVID-19.
Salah satu customer reguler kami yang selalu meminta home care. Pada saat ini ada salah satu karyawan yang akan di swab dan prosesnya swab antigen, prosesnya kami akan
Hal yang sama juga dilakukan warga perumahan Green Lake.
Yang karena kesibukannya.
Tidak dapat datang langsung ke klinik untuk tes COVID.
Ia memanggil layanan home care milik Laboratorium Klinik Medilab.
Untuk melakukan tes COVID terhadap anaknya.
Sekolah sang anak mewajibkan siswa membawa surat hasil tes COVID.
Untuk bisa mengikuti kegiatan tatap muka di sekolah.
Untuk masuk sekolah sudah persiapan apa aja?
Buku, masker, sama swab.
Tadi habis di swab oleh tim Medilab ya?
Tim Medilab bagaimana?
Untuk proses swabnya apakah sakit atau nyaman atau bagaimana?
Rasanya seperti apa lagi?
Nyaman, tidak tersakit.
Laboratorium Klinik Medilab yang sudah berdiri di beberapa lokasi di Indonesia.
Di antaranya Medan, Pekalongan, dan Bandung.
Memang melayani program Back to School.
Bagi sekolah yang sudah mulai menjalankan pembelajaran tatap muka terbatas.
Medilab memberikan layanan bagi siswa, guru, dan staf sekolah.
Di lokasi Medilab.
Dan bisa juga di sekolah masing-masing.
Laboratorium Klinik Medilab juga memberikan program Back to School.
Yang mana banyak sekolah saat ini sudah mulai tatap muka.
Kita akan mendatangkan langsung Mendilab ke sekolah-sekolah yang dituju.
Untuk membantu proses screening murid, orang tua murid, guru, dan karyawan sekolah.
Kemudian kita akan langsung datang ke sekolah-sekolah.
Dengan memberikan layanan schooling visit.
Kita akan mendatangkan mobile.

Medilab tidak hanya melayani tes PCR dan pemeriksaan COVID lainnya.
Tetapi juga medical check up, pemeriksaan umum, dan pemeriksaan khusus.
Bentuk pelayanannya juga dapat berupa.
home care maupun on site di perusahaan perusahaan
medilab pemeriksaan umum dan pemeriksaan khusus
Di perusahaan-perusahaan.